Terima kasih Anda masih di Redaksi Siang.
Solo memiliki keragaman wisata yang menjadi daya tarik bagi wisatawan.
Dan siang ini Indrayani Laksmi akan mengunjungi Museum Tumurun di Solo.
Mencoba kuliner tradisional khas di Pasar Gede.
Dan menikmati kesegaran air Umbul Monten di Klaten, Jawa Tengah.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Tidak hanya tradisinya yang lestari, Solo punya daya tarik wisata yang layak untuk dikunjungi.
Mulai dari destinasi sejarah, budaya, seni, edukasi, alam, hingga kuliner.
Siang ini saya berkunjung ke Tumurun Private Museum.
Berada di kawasan Laweyan, museum seluas 1.800 meter persegi ini.
Mengusung konsep galeri seni bergaya modern.
Sejak 2018, sekitar 300 koleksi seni, karya seni.
Indonesia dan luar negeri dipamerkan di museum ini.
Di Museum Tumurun ini, pengunjung bisa melihat ratusan karya seni.
Termasuk di antaranya adalah lukisan dan juga karya instalasi seni lainnya.
Dan kalau kita lihat di Museum Tumurun ini terdiri dari dua lantai.
Di lantai pertama berisi koleksi tentang contemporary art.
Dan di lantai 2 berisi tentang koleksi-koleksi.
Sayangnya, koleksi-koleksi masterpiece ini tidak dibuka untuk masyarakat luas.
Museum kami mempunyai sekitar 300 karya.

Seniman-seniman dari Asia Tenggara sendiri.
Dan ada beberapa yang dari luar negeri lainnya.
Museum Tumurun ini merupakan perpaduan koleksi mobil antik.
Dengan koleksi karya seni modern dan kontemporer lainnya.
Selain untuk memperkenalkan dan memberikan edukasi.
Koleksi karya seni di Museum Tumurun diharapkan dapat menumbuhkan.
Kecintaan generasi muda terhadap seni.
Untuk dapat mengunjungi Tumurun Private.

Harus melakukan reservasi terlebih dahulu.
Untuk menjaga kenyamanan dan keamanan koleksi karya seni di dalamnya.
Jumlah pengunjung juga dibatasi.
Bagi pecinta kuliner tradisional,
Solo adalah surganya.
Beragam panganan khas dapat ditemui di beberapa sudut kota budaya ini.
Salah satunya ada di Pasar Gede Solo.
Kali ini saya jalan-jalannya ke pasar.
Jadi kalau pasar itu tidak hanya menjual barang-barang kebutuhan dapur.
Ataupun untuk makanan lauk pauk.
Tapi di sini di Pasar Gede Solo juga menjual makanan tradisional.
Nah, di sini nih surganya.
Salah satunya yang bisa kita temui di Pasar Gede Solo ini yaitu
Penyajian pecel di sini unik.
Nasi merah, bayam, bunga turi, daun pepaya, sambal wijen, mentimun,
Kemangi, melanding atau petai Cina dan tauge disajikan dalam pincuk.
Wadah yang terbuat dari daun pisang.
Oh, ini makanan saya sudah jadi.
Ini pecel deso, kalau ini pakai sambal.
Bumbu pecelnya ini pakai wijen.
Jadi warnanya agak-agak hitam.
Makannya di mana ya di sini aja.
Tapi kalau ada orang-orang lewat ya terpaksa harus melipir-melipir dikit.
Kita rasain sekarang ya.
Enak rasanya, seger.
Pas banget buat sarapan sama makan siang.
Ada pula kuliner tradisional nikmat lainnya, yaitu cambuk rambak.
Ketupat dicampur sama bumbu wijen putih.
Rasa khasnya itu wijen, sama aroma wijen itu kecium.
Cita rasa dan kenikmatan pecel deso dan cabuk rambak tidak akan tergantikan oleh menu makanan modern lainnya.
Satu porsi makanan ini harganya Rp7.000.
Mendapat julukan kota seribu umbul atau mata air.
Klaten memiliki banyak tempat wisata bertema air.
Siang ini saya mengunjungi salah satunya, yaitu Umbul Manten.
Tiap pengunjung hanya dikenakan harga tiket Rp6.000.
6.000. Oke, makasih Mas.
Bisa berenang-berenang di Umbul.
Siap, makasih, Mas.
Terkenal akan airnya jernih, Umbul Manten diserbu pengunjung untuk lokasi foto dalam air.
Banyak pula dari mereka yang sekedar berendam menikmati segarnya air sambil terjun ke dalam kolam.
Seru sih, Mbak.
Adrenalinnya ada gitu.
Airnya sejuk, enak.
Berbeda dengan umbul lainnya, Umbul Manten mempertahankan kealamiannya dengan suasana alam dan pepohonan jenis ipik.
Ya, wow, airnya ini adem.
Nah, keistimewaannya dari Umbul Manten ini, memang kita bisa berenang di air yang jernih sambil berfoto juga di kedalaman sini.
Dan satu lagi, Umbul Manten ini punya ciri khas, yaitu dikelilingi
Sejak dibuka pada tahun 2015, sekitar 600 pengunjung kerap memadati Umbul Manten tiap akhir pekan.
Kedalaman kolam di Umbul Manten bervariasi, dari kolam dangkal untuk anak-anak hingga 1,5 meter untuk orang dewasa.
Indrayani Laksmi, Hadi Ahdiana, Jawa Tengah.